Beginilah usaha MH, tahanan asal negara Pakistan saat berusaha kabur.
Dari Rudenim Surabaya yang terletak di Desa Raci.
Kabupaten Pasuruan pada tanggal 2 Januari 2022 lalu.
MH mengelabui petugas saat hendak masuk jam makan siang.
Hingga berhasil kabur dari blok tahanan.
Bahkan, MH sempat berkelahi dengan sejumlah petugas Rudenim.
Sebelum kemudian membawa kabur mobil dinas.
Kaburnya MH ini sempat viral di media sosial.
Namun, peralihan deteni rumah detensi imigrasi Surabaya berakhir sudah.
MH ditangkap di Jakarta oleh tim gabungan dari Ditwasdakim.
Dan Dit Intelkim Ditjen Imigrasi di wilayah Menteng, Jakarta Pusat.
Ditemukan di Jakarta, di daerah Menteng.
Di Kedutaan Palestina yang di Jakarta.
Berdasarkan informasi yang kita miliki.
Yang bersangkutan ke kedutaan untuk keperluan mengurus perpanjangan paspornya.
Rencananya pelaku akan dibawa ke Rudenim Surabaya di Raci, Kabupaten Pasuruan.
Kemudian ia akan diserahkan ke Polres Pasuruan untuk ditahan.
Irsya Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.